Untuk menghadapi tatanan hidup baru,
Protokol baru MRT yang akan diterapkan pada Juni sudah disiapkan.
Yaitu mulai dari penggunaan masker bagi penumpang.
Pengecekan suhu tubuh hingga marka jaga jarak.
Tak hanya itu, pihak MRT meminta sejumlah kantor yang beroperasi di pusat.
Bekerja sama menetapkan kebijakan yang fleksibel mengenai jam kerja karyawan.
Guna menghindari membludaknya jumlah penumpang pada jam sibuk.
Memasuki fase tatanan baru, PT Kereta Commuter Line Indonesia mengimbau.
Pengguna KRL untuk tidak berbicara secara langsung maupun melalui telepon seluler.
Hal itu mengingat penularan virus corona melalui droplet atau cairan yang keluar.
Dari mulut dan hidung saat batuk, bersin maupun berbicara.
Penerapan protokol kesehatan juga tetap akan diterapkan.
Seperti adanya marka jaga jarak dan menyiapkan wastafel serta hand sanitizer.
Di semua stasiun KRL Jabodetabek.
Nantinya penumpang akan dibatasi yaitu 60 penumpang di setiap gerbong.
Rencana pemerintah menerapkan tatanan hidup baru di Jakarta.
Disambut baik para pengemudi ojek online.
Mereka mengaku senang apabila nanti pemerintah mengizinkan para pengemudi ojek online.
Dapat kembali mengangkut penumpang.
Para pengemudi ojek online mengaku telah menyiapkan protokol kesehatan.
Sesuai anjuran pemerintah.
Kita sih alhamdulillah ya kalau udah bisa dibebasin lagi.
Ojol bisa beroperasi lagi, apalagi dilengkapi dengan membawa sabun.
Ya, mudah-mudahan kami berharap.
Bisa kembali normal lagi beraktivitas, membawa penumpang.
Sementara itu di Bandung, Jawa Barat, sejumlah mobil biro travel rute Bandung-Jakarta.
Kembali beroperasi mengangkut penumpang.
Setelah Kementerian Perhubungan memberi kelonggaran kepada pengusaha transportasi publik.
Sebelumnya, sejumlah biro travel beroperasi tetapi hanya mengangkut logistik.
Meski begitu, manajemen Biro Travel memberi sejumlah persyaratan kepada calon penumpang.
Seperti harus membawa KTP.
Surat tugas, surat keterangan sehat atau bebas COVID-19.
Dan surat izin keluar masuk Jakarta.
Penumpang yang hanya membawa surat tugas masih diperbolehkan berangkat ke Jakarta.
Namun dengan catatan tidak ada pengembalian uang jika armada travel diminta putar balik kembali ke asal.